Saya teh lagi di jalan pulang.
Eh, tahu-tahu mobilnya mogok.
Mau minta dorongin gak ada siapa siapa.
Mang Odi sama Tisna masih di rumah?
Kang Ojak juga nggak bisa, Teh.
Jadi kamu mau pindah kerja lagi?
Bukan, bukan pindah kerja lagi.
Tapi pamerannya yang pindah lagi, Mas Pur.
Belum tahu sih.
Moga aja gak jauh.
Kalau jauh gue nggak bisa nganter dong.
Gak diangkat?
Gak diangkat, Teh.
Ya udah, coba aku yang telpon.
Sibuk ya, Mas Pur?
Enggak, enggak sibuk kok.
Mas Pur bisa kok.
Bentar lagi dia ke sini. Pak.
Lama enggak? Udah siang gini, Kang Atangnya belum datang juga. Kenapa nanya sama bapak? Tanya sama Atang atuh. Bapak aja.
Saya teh lagi di jalan pulang.
Eh, tahu-tahu mobilnya mogok.
Mau minta dorongin gak ada siapa siapa.
Mang Odi sama Tisna masih di rumah?
Saya di Jalan Kakap 1, Mang.
Gak jauh kok dari rumah.
Pokoknya ke arah Jalan Pemuda.
Iya, sekarang Mamang ke sana.
oh sama ini
Tadi itu mamaku cerita, katanya lagi musuhan sama ibu kamu.
Musuhan kenapa?
Gara gara kemarin dia nggak bantuin ibu kamu masak rendang buat jualan.
Ibu kamu jadi marah.
Tadi sih ibu aku bilang udah minta maaf sama ibu kamu.
Tapi ibu kamu kayak gak serius gitu mau maafin.
Kok cuma nol?
Aduh, hebat sekarang matang euy.
Mamang nu hebat mah masih bisa ke sana kemari.
Pan Mamang mah sama entis atuh.
Mogok kenapa, Kang?
Gak tahu euy, akinya meren.
Dibawa ke bengkel aja atuh, diisi.
Sama saya aja tuh, kan ada motor.
Beli bubur kagak?
Hebat si Atangnya.
kayaknya udah choice ser grupos penipuan

Hati-hati ya, Bang.

Salam.
Selamat datang, Bos.
Bos, tadinya ke sini bawa ini.
Kan belum nyampe ke tempat pengiriman paket, Kang.
Orang tinggal dikit lagi juga.
Dulu si Atang waktu mau disuruh sekolah susah banget.
Tapi sekarang aduh sudah mapan, Tis.
Akinya nih udah nih.
Ya bang, makasih.
Kembaliannya kasihin Atang.
Apa kata almarhum Abah?
Kalau mau selamat dunia akhirat, jangan korupsi.
Kamu juga ikutan marah.
Kenapa dari tadi diem aja?
Aku cuma kasian sama mamaku.
Cuma gara-gara salah paham.
Nanti aku bilang ibu aku deh.
Biar jangan musuhin mama kamu.
Kesel. Siapa?

Biasanya juga di WhatsApp.
Silahkan dicoba, Kang.